Ya, pemirsa, ini tentu kabar yang tidak menyenangkan bagi Anda yang suka bepergian atau traveling.
Dengan membawa banyak barang menggunakan low cost carrier atau pesawat berbiaya murah.
Karena sekarang ini sudah mulai harus menyiapkan ongkos tambahan.
Aduh, sedih banget saya dengarnya, Praps.
Tapi setelah maskapai.
Duka banget ini ya buat traveler.
Suka banget nih buat traveler ya setelah maskapai Lion Air Group.
Yang menerapkan tarif bagasi sebelumnya, kali ini giliran Citilink.
Yang juga akan memperlakukan bagasi berbayar bagi penumpang.
Maskapai berbiaya murah atau low cost carrier Citilink Indonesia.
Akan memberlakukan bagasi berbayar bagi penumpang penerbangan domestik.
Dan rute internasional tertentu.
Berdasarkan siaran pers Citilink, untuk bagasi 10 kg akan digratiskan.
Hanya bagi calon penumpang yang menjadi member Citilink.
Baik Super Green maupun Garuda Miles rute internasional.
Yakni rute Jakarta Penang, Banyuwangi, Kuala Lumpur, dan Denpasar Dili.
Sementara untuk calon penumpang non-member,
Dengan rute domestik ataupun internasional.
Bagasi gratis hanya berlaku seberat 7 kg.
Dan akan dikenakan biaya jika lebih dari berat tersebut.
Ketentuan baru ini sesuai PM 185 tahun 2015.
Di mana ketersediaan bagasi untuk maskapai kelompok No Frills dapat dikenakan biaya.
Citilink Indonesia yang masuk dalam kategori maskapai dengan pelayanan no frills.
Atau pelayanan dengan standar minimum.
Akhirnya menerapkan kebijakan tersebut.
Tarif bagasi Citilink rencananya akan berlaku mulai 12 Januari 2022.
Sebelumnya maskapai Lion Air dan Wings Air lebih dulu menerapkan biaya bagasi pesawat.
Keduanya memperlakukan kebijakan tarif bagasi dan barang bawaan untuk penerbangan domestik.
Bagasi berbayar Lion Air dan Wings Air ini akan mulai diterapkan pada tanggal 22 Januari 2019.
Agak berat sih ya, karena mungkin.
Kita kan harus udah bayar tiket nih gitu.
Kita sudah bayar tiket pesawat dan belum tentu barang yang kita bawa nih enteng-enteng aja kan.
Menurut saya Lion harus menghitung lebih cermat dahulu.
Karena terlampau jauh itu.
Jangan sampai nanti Lion ditinggalkan oleh masyarakat.
Pemberlakuan biaya bagasi ini memang sepenuhnya keputusan pihak maskapai.
Namun Menhub meminta maskapai tetap mengutamakan pelayanan penumpang.